Lo 1, 2, 3, 4, ribut sama gue.
Ribut. Berani amat ya orang dalam.

Eh, lu punya nyali, ha? Yang jagoan deh lu.
Kok kayak mama sih?
Loh, Boy ini kan cowok, ya mirip papa dong.
Mama yang lahirin Boy.
Boy pakai rok dong.
Enggak gitu juga, Papa, enggak gitu.
Pokoknya mirip mama.
Papa sama mama aku tuh biasa nih ribut ribut terus kayak gini, rame.
Tapi ujung-ujungnya nanti mereka bakalan baikan kok.
Orang tua kamu tuh lucu ya.
Kamu beruntung banget punya orang tua yang lucu kayak mereka.
Budi, nanti kalau kita udah nikah.
Nanti kita bakalan kayak mama dan papa aku loh.
Ribut terus, berdebat terus.
Ih, kamu ngomongnya jauh-jauh banget.
Aku masih muda tau.
Eh, emang kenapa masa Abah kalau masih muda?
Ya kan, Boy? Harus mamanya mama kan? Baru.
Ya kalau mama nikahnya sama Mang Diman, ya nggak mungkin anaknya kayak Boy begini.
Kok papa sama mama tuh asik ngobrol berdua terus.
Kalau emang nggak mau ya kita pindah aja.
Oh ya Reva, kamu tinggal di mana?
Kalau aku tinggalnya di Komplek Puri Indah, Om.
Komplek Puri Indah.
Kayaknya mama pernah dengar tuh nama komplek itu.
Kayaknya mama pernah ke sana loh, Pa.
Ke komplek Puri Indah itu. Nah, nganterin temen mama.
Oh iya ya, Tante Marisa kan emang pernah ke rumah sama Adriana.
Tapi waktu itu Adriana ngelarang aku buat nemuin Tante Marisa.
Mungkin karena dia ngakunya belum nikah kali ya.
Tante Marisa gak tahu kalau Adriana itu mama tiri gue.
Reva, kira-kira kamu kenal gak ya namanya tinggal sekomplek kan ya?
Kayaknya bisa jadi kamu kenal.
Ah, namanya temen tante yang tinggal di situ tuh.
Kita kan lagi dinner.
Masa ya jadi ngomongin orang?
Itu juga tuh Reva, sampai gak nyuap nyuap dia.
Boy, kalau Reva nggak bisa nyuap-nyuap juga, kamu yang suapin.
Boy, tau nggak? Papa mau foto sama kamu, Reva, dan Mama.
Boleh apa?
Ke ABG aja. Malu.
Ih, kan jarang-jarang kita bareng.
Pakai handphone aku aja ya, Pak ya.
Mama kalau nggak mau ya udah.
Beneran mama gak mau?
Ini papa style selfie-nya.
Masa tutup pakai tisu?
Apa coba? Ah, lo telepon aja ke Boy. Ya iseng-iseng lah.
Gak aktif lagi.
Udah dikasih tahu ke Reva atau belum?
Gosh, gak diangkat juga.
Kenapa sih orang-orang?
Reva atau temennya Boy gitu yang.
Gak seberapa, coba ya telepon tanyain mereka.
Ya tapi siapa?
Dia kan paling bocor tuh, gak bisa jaga rahasia.
Kapan ya gue bisa kayak brother gue si Boy?
Bisa dinner bareng sama Reva, bareng sama papa mamanya.
Emak gue kan sama emaknya Bebek Melmel.
ada apaan ya
Ada apaan ya?
Ada apa, Angel?
Hai Ian, nggak ada perlu apa-apa sih sebenarnya.
Tapi handphonenya nggak aktif.
Dia ke mana ya?
Jangan-jangan dia lagi ada masalah ya.
Hah? Masalah apaan lu?
Ya gak tau sih, gue nebak-nebak aja. Abisnya dia gak aktif di telepon.
Enggak lah. Malahan dia sama Reva lagi dinner bareng sama papa mamanya Boy malam ini.
Oh gitu ya. Mungkin Boy lagi sibuk kali ya sampai gak mau diganggu.
Yaudah deh, makasih ya.
Apa sih? Kenapa sih? Apa kata Ian?
Gak ngefek juga.
Lo berdua tau gak sih? Sekarang Boy lagi ngajak Reva dinner sama orang tuanya Boy.
Aduh, kayaknya akhir dunia deh.
Iya, apaan sih?
Jangan-jangan mamanya Reva belum kasih tahu ke Reva soal.
Tau tuh gue kesel banget sama tuh ondel-ondel.
Gak jelas tau gak?
Maunya apa sih? Bikin gue kesel lama-lama.
Yang isinya orang jago ribut semua.
Gue pengen ngetes bela diri gue sekarang.
Yang jelas gue udah jauh berbeda dari yang kemarin.
Jangan ada yang bantuin gue ya.
Kecuali gue emang udah keteteran banget.
Ya, boleh lah.
Oke, gue tahu tempatnya.
Lu semua ikutin gue. Yuk.
Lo 1, 2, 3, 4, ribut sama gue.
Berani amat nih orang datang sini, ha?
Lo punya nyali, ha?
Jagoan deh lu.
Gue gak bisa jadi gini aja.
Kita harus bantu Tristan.
Tristan minta kita bantuin dia kalau dia udah nggak berdaya.
Sekarang kita lihat aja dulu.
Tapi kayaknya si Tristan udah makin jago aja dia.
Ternyata selama ini dia diam-diam.
Dia benci banget sama anak jalanan.
Haikal kan sekarang pacaran cewek yang dia sukai.
Itu alasan cukup buat dia.